Ada dua warga terluka usai diserang oleh seekor harimau.
Peristiwa yang terjadi di Langkat, Sumatera Utara ini pun
Mengakibatkan korban terluka di bagian kaki.
Inilah kondisi Ikhwan Sembiring.
Yang berada di Rumah Sakit Putri Bidadari.
Korban menderita luka di bagian paha dan kaki.
Setelah diterkam harimau yang bernama Beru.
Saat itu Ikhwan tengah memanen sawit di ladang.
Warga yang didampingi petugas dari Balai Konservasi Sumber Daya Alam
Serta dari Balai Konservasi Taman Nasional Gunung Leuser pun
Dengan menggunakan senjata yang diberi obat bius,
Beru berhasil ditangkap pada 16 Maret.
Dan dibawa ke Medan untuk menjalani pemeriksaan.
Warga kami yang berada di Dusun 5 Sidorejo.
Desa Mekar Makmur itu sedang panen sawit.
Sore hari tiba-tiba diterkam oleh harimau Sumatera.
Informasi yang kami dapatkan oleh masyarakat setempat.
Ini adalah harimau yang sama.
Yang menerkam warga kita yang berada di Harapan Maju.
Merupakan salah satu harimau yang baru saja dilepas liarkan.
Oleh Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Sementara seekor harimau yang bernama Ember
Dan belum ada laporan penyerangan.
Pelepasliaran dilakukan karena Gunung Lesur
Merupakan salah satu wilayah konservasi.
Dedi Zulkifli Tarigan, Kompas TV, Langkat, Sumatera Utara.